Nah, bukan tidak mungkin bisa terjadi pertemuan Pak Prabowo dengan Ibu Mega.
Nah, bukan tidak mungkin bisa terjadi pertemuan Pak Prabowo dengan Ibu Mega.
Karena terlepas konflik ya.
Kemudian juga perseteruan politik di antara kami nih.
Para pengurus partai ya.
Saya sangat tidak suka dengan Pak Hasto.
Tapi Ibu Mega dengan apa namanya?
Itu tidak bisa dipengaruhi oleh siapa.
Apa pun, hubungan mereka akan selalu tetap baik.
Ada kontestasi yang begitu antagonis 2014.
Kita seru seru banget kan.
Ya, dengan apa namanya para pendukung Pak Jokowi waktu itu dan para pendukung Pak Prabowo.
Tapi Bu Mega dengan Pak Prabowo ketemu santuy-santuy saja gitu kan.
Di saat-saat seperti itu selalu mewanti-wanti.
Menyampaikan narasi yang menyerang pribadi Ibu Mega.
Puncak-puncaknya apa namanya?
Kontestasi yang kita secara antagonis berhadapan-hadapan.
Begitu respectnya beliau terhadap Ibu Mega.
Bang, ini kan.
Yang akan bisa menjembatani kembali.
Hubungan Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan.
Kita tahulah dalam hati mereka masing-masing.
Masih sangat mungkin ketemu.
Pak Jokowi juga kan besar di PDI Perjuangan.
Pernah juga ikut dibesarkan oleh Pak Jokowi.
Sekarang kontestasi ini sudah berlalu.
Udah 60% orang move on, ya kan.
Statement pernyataan selamat dari kepala negara.
Itu mungkin sudah membuat sekitar 80% orang move on.
Mungkin udah 95% orang move on.
Sekarang ini kan ya bisa jadi.
Seolah kerja dulu kan.
Masih bisa kasih angin surga ke kliennya.
Jadi kembali ke hubungan Pak Jokowi dengan
Menurut saya sih akan ada babak baru.
Pasti akan saling menghormati lah.